Indonesia, negeri yang diamanahkan Tuhan untuk dijaga dan dipelihara demi masa depan anak cucu bangsa.
Dalam tradisi pewayangan, gunungan merupakan
Pembuka, mencerminkan kemerdekaan sebagai awal babak baru kehidupan sebuah bangsa.
Menjalani kurun waktu 75 tahun kemerdekaan, pembangunan infrastruktur sarana transportasi berlambang persatuan dan penguatan hubungan antar daerah.
Trans Jawa mempercepat arus barang dan
Orang untuk peningkatan ekonomi.
MRT di ibu kota negara menjadikan Jakarta layak sebagai world class city.
Jembatan Youtefa di Papua, perlambang pemerataan pembangunan menjangkau penghujung Nusantara.
Anggrek bulan Phalaenopsis amabilis, puspa pesona, perlambang negeri Indonesia yang anggun, indah, mempesona.
Batik kawung merupakan motif bulatan berbentuk
Buah kawung perlambang harapan, keanggunan, dan keadilan.
Songket khas Sumatera Selatan dengan hiasan berbentuk flora dan fauna melambangkan kesucian, keanggunan, dan berlimpah kebaikan.
Sebuah warisan budaya Bali, karya kerajinan yang langka.
Sebuah simbol keselarasan hidup antar manusia.
Dicetak dengan tinta intaglio berwarna emas, melambangkan harapan dan optimisme masa depan bangsa Indonesia.

Tengah, Timur, Utara, dan Selatan Indonesia.
Anak-anak merupakan generasi harapan bangsa.
Kelak mereka yang akan menjadi para pemimpin bangsa.
Senyum bahagia di wajah anak Indonesia.
Perlambang optimisme mewujudkan Indonesia maju.
Satelit melambangkan teknologi komunikasi.
Mempersatukan seluruh wilayah Nusantara.
Dan akses ke dunia luar.